Tapi aku terpaksa mengungkit masa lalu kita.
Karena aku nggak mau kalau sampai Elsa keguguran.
Berani-beraninya dia hina anak Roy.
Udah berapa kali sih mas aku bilang?
Kalau misalkan anak itu.
Pernikahan kita akan sangat cepat.
Apa ini ada hubungannya?
Apa jangan-jangan waktu itu kamu minta aku
Untuk tanda tangan dokumen.
Itu untuk adopsi.
Andin ini sebenarnya.
Perempuan yang cerdas.
Kamu kenapa sih?
Kamu ikutin permintaanku ya.
Jangan terima barang dari orang asing.
Aku gak mau kamu dekat sama orang yang gak kamu kenal.
Dan aku gak suka alamat kita kamu kasih ke orang lain.
Makasih ya sayang.
aku mau pergi
Untung aja Andin mau dengerin permintaan gue.
Kok Andin gak jadi telepon ya?
Kok kamu bangun?
Oma udah on the way pulang kok.
Oma habis dari rumah sakit.
Oma udah sembuh?
Udah sembuh kok.
Pokoknya nanti Oma cepet cepet sampai rumah ketemuin Rena ya.
Aku mau tunggu Oma.
tidak dapatting canvas
Makasih ya, Mas.
terima kasih bok
Halo.
terima kasih rubber
Charger.
charger kan di kamar ya
andi udah tidur belum ya
Kalau dia belum tidur.
Terus dia tahu gue masuk.
Ya nyangkanya gue pengen tidur sama dia lagi.
udah tidur kali ya
Kamu ngapain di sini, Mas?
Mau ngambil charger.
Aku pengen lihat.
Keluar dari kamar.
Ada apa ini?
Kan harusnya Mas Al itu tidur di kamar sama Mbak Andin.
Gagal kan misi untuk mendatangkan.
Aladin dengan segera.
Kalau bikin misi harus lebih cermat.
Ngapain kamu di sini?
Mas Al udah bangun.
Tadi mau bersih-bersih.
Di halaman belakang.
Kesasar ke ruang tamu, Mas.
Kalau masih sakit.
Gak usah sok-sokan buat bersih-bersih.
Biar apa kayak gitu?
Enggak juga sih, Mas.
Masa cuma duduk-duduk doang?
Saya udah suruh tukang buat benerin kamar kamu.
Saya nggak mau malam ini tidur di sofa lagi.
Satu, dua, tiga.
Senyumnya lebih lebar.
Boleh kita coba di atas?
Nisa, boleh tolong di touch up?
Kok gue pusing banget ya?
Badan gue juga lemes lagi.
Pipi sebelah kanannya ya?
Tapi aku mau izin ke toilet dulu ya.
Ke toilet sebentar ya.
Iya. Aku temenin ya.
sebelum ke nanti
ini kenapa sih
Buka pintunya, Sa.
Kamu kenapa, Sa?
Sa, kenapa Sa?
Aku pendarahan, sayang.
kita ke rumah sakit
kita ke rumah sakit
Kondisi kandungannya sih.
Masih cenderung melemah ya.
Dan janinnya usianya masih sangat muda.
Untuk bayinya sih nggak apa-apa, Nino.
Supaya Mbak Elsa untuk lebih jaga.
Janinnya dengan hati-hati.
Dan juga harus istirahat.
Dan jangan kecapean.
Gue kan ada kontrak kerja.
2 minggu ke depan kan.
Jadwal gue padet sama Putri Ayu.
Yaudah, makasih banget ya, Ra.
Karena kondisinya seperti ini.
Hari ini Mbak Elsa dirawat inap dulu ya.
Supaya lebih maksimal istirahatnya.
Sekali lagi makasih.
Sakit.
Sa, aku mau pergi bentar.
Ada urusan sedikit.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
Kalau ada apa-apa kamu telepon.
Iya, tapi jangan lama-lama ya, sayang.
Gak lama, gak lama.
Siap, Elsa aman di sini.
Aduh, gak enak banget sih.
Gak apa-apa kok, Tante.
Ini aku juga lagi gak ngapa-ngapain kok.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
Alhamdulillah sekarang udah lebih membaik kok.
Iya, tante tuh mau kirimin kamu salep yang kemarin tante bilang.
Bisa bantu sembuhin kaki kamu.
Kamu kasih alamat ke tante.
Terus nanti tante akan kirim via ojek online.
Jangan terima barang dari orang asing.
Aku gak mau kamu dekat sama orang yang gak kamu kenal.
Dan aku gak suka alamat kita kamu kasih ke orang lain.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
Tapi Mas Al ngelarang aku untuk ngasih alamat rumah ini ke Tante Rosa.
Gimana ya, Mas Al itu kan suami aku.
Dan aku harus nurut sama dia.
Lagian Mas Al juga pengusaha.
Bukan orang sembarangan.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
Tante, aku sebelumnya mau bilang terima kasih banyak karena tante sudah baik.
Aku rasa nggak perlu deh.
Ini udah membaik banget.
Kotan karena juga udah dikasih salep sama dokter.
Jadi nggak usah dikirim ya, Tan, salepnya.
Kalau tante sendiri gimana? Masih sakit perutnya?
Alhamdulillah sudah, Andin. Sudah mendingan.
Alhamdulillah, aku seneng dengarnya.
Kok mirip sama suara Reina ya?
Or maybe perhaps kita bisa ketemuan, mau kan?
Boleh, Tante, boleh, boleh.
Cucu, Oma mau main apa sih?
Yuk main boneka, come on.
Situ situ kita duduk situ main boneka.
Sama persis sama suara Reina.
Apa coba perasaan aku aja kali ya?
Mungkin karena aku kangen sama Rena.
Ya Allah, sayang.
Kamu gak apa-apa kan?
Semua baik-baik aja.
Alhamdulillah gak apa-apa, Ma.
Aku udah mikirin semuanya.
Dan aku udah mempertimbangkan segala hal.
Aku rasa untuk kebaikan Elsa dan kandungannya.
Kamu harus berhenti dari pekerjaan kamu.
Elsa gak mungkin terus terusan kayak begini, Ma.
Yang ada bisa bahaya buat janinnya juga.
Jadi aku harap.
Kamu mau berhenti dari Putri Ayu Kosmetik.
Aku kan udah diikat kontrak.
Kalau misalkan aku mundur, yang ada aku kena penalti.
Aku udah pikirin soal itu.
Kamu gak usah khawatir.
Aku bayarin semuanya.
Yang terpenting kamu.
Sama kandungan kamu aman sekarang.
Sebenarnya gue senang.
aku gak usah khawatir
Kalau gue mundur dari Putri Ayu.
Gimana dengan sertifikat rumah papa?
Siapa yang bisa nebus sertifikat itu?
Terus nanti gimana cara untuk bayar utang-utang mama, sayang?
Aku akan bantu semua utang utang mama dan juga papa.
Untuk sementara aku akan kasih 200 juta.
Semoga dengan ini kamu.
Tidak perlu lagi bersusah payah bekerja keras.
Hanya untuk melunasi utang-utang dari mama dan papa.
Nino baik sih.
Mau bayarin 200 juta.
Yang diperlukan untuk nebus sertifikat rumah kan 1 miliar.
Tapi aku gak mungkin dong.
Aduh, gimana ini ya?
Aku cuma pengen kamu ngerti.
Semua yang aku lakuin ini.
Buat kepentingan kamu juga, kesehatan kamu.
Dan bayi yang lagi kamu kandung.
Jadi aku minta.
Begitu kamu keluar dari rumah sakit ini.
Kamu putuskan kontrak kerja kamu dengan Putri Ayu Kosmetik.
Udah baik kan? Eh, kok
Malah diperban kamu. Pelan pelan pelan pelan pelan. Iya, kemarin dicek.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
Ini bener udah baikan?
Papa ke sini tuh papa mau ngajakin kamu.
Papa kangen sama Nindi.
Aku kemarin udah ke makamnya Nindi, Pak.
Aku ke makam Nindi pasti hari ulang tahunnya dia.
Pas sampai sana makamnya Nindi udah rusak.
Ada orang yang rusakin makamnya Nindi.
Dan aku nggak tahu siapa yang ngerusakin, tapi.
Sakit hati aku, Pa.
Udah, udah, udah.
Siapa yang melakukannya?
Papa juga mau lihat nih sekarang.
Nanti kita rapiin sama-sama ya.
Udah dong, udah.
Udah, Papa di sini.
Papa di sini ya.
Tapi aku minta izin dulu sama Mas Al ya.
Biar papa yang telepon Al.
Mama udah siap.
Kamu lagi sibuk?
Oh, enggak.
Ini papa mau ajak Andin pergi sebentar.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Ya, gak lama kok.
Nggak sampai malam ya.
Hati-hati di jalan.
Masa nggak boleh?
Yaudah, aku ambil tas dulu sebentar ya.
Ih, udah cantik cucu.
Cantik banget sih anak papa.
Ini anaknya cantik.
Cantik sekali, cantik sekali.
Mau pergi ya?
naik ke rumah ya sus
Siapa yang tega ngelakuin ini?
Nisan ini emang salah sih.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
tapi ditulisnya bulan sembilan
Aku juga gak tahu, Pa.
Siapa yang ngelakuin ini?
Nanti papa minta penjaga makam.
Untuk beresin makamnya Nindi ya.
Nanti kita ganti juga papan nisannya, jangan pakai kayu begini.
Biar nggak bisa diganggu lagi. Biar nggak bisa dirusak orang.
Mama duluan aja ya.
Al masih ada yang diurusin dulu di mobil.
Ya udah, Mama beli bunga dulu ya.
Oma mau ke mana?
Oma mau beli bunga dulu ya.
Rena di sini sama papa, ya.
Bisa-bisanya sih malah ketemu sama Andin sama Papa Surya di sini.
Apa kabar? Kok bisa ketemu di sini?
Apa kabar, Tan?
Baik. Aduh, senang sekali bisa ketemu kamu lagi.
Iya, kebetulan sekali.
Kan tante kenalin nih papa aku.
Selamat siang, Pak.
Oh ya, senang ketemu dengan Bapak.
Tante ke sini sama siapa?
Tante ke sini sendirian?
Enggak, tante sama anak tante dan cucu.
Aku mau sama mama sama opa.
Kebetulan tante juga mau ziarah ke makam suami.
Sebentar ya, saya mau telepon mereka dulu.
Aku mau mama sama opa.
Kok mama lihat mobil kamu pergi, mau ke mana?
Iya, Mama mau kenalin kamu sama seseorang.
Ini aku mau nganter Rena ke kamar mandi, katanya kebelet pipis.
Oh, oke. Nanti kamu kalau sudah selesai langsung ke sini ya.
Yaudah, dah, Ma.
Perut saya kebetulan sudah oke, dari semalam sudah sembuh kok.
Alhamdulillah udah baikan.
Udah baikan ya, oke.
Sampai ketemu lagi, Andin, ya.
Sampai ketemu lagi, Tante.
Siapa dia, Andin?
Aku juga baru kenal, Pa.
Aku ketemu juga di rumah sakit.
siapa dia pak coca
siapa dia pak
itu siapa anjing suka ngaji desta ya
Terus Rena tolong dimandiin ya.
Tadi kan habis dari kuburan.
Ma, Rena gak usah didengerin.
Mama kan tahu.
Rena tuh yatim piatu.
Memang kepingin punya mama.
Ya jadi ngebayangin terus.
Lagian kamu sih.
Kenapa sih nggak sekalian cari mama beneran buat Rena?
Apaan sih, Ma?
Udah lama aku capek ya.
Kamu tuh selalu gitu ya.
Setiap kali mama buka percakapan soal pasangan hidup kamu.
Kamu selalu kayak gini.
Biar ada yang ngurusin kamu.
Nanti aja kita ngomonginnya ya.
Selalu.
Sehat-sehat ya, Ma.
Bu Chandra.
Oh, Pak Surya, Andin.
Kondisi Elsa udah agak lebih baik.
Tapi kata dokter harus istirahat total, Pak Surya.
Oh, tapi alhamdulillah ya udah.
Maksudnya udah tenang lah, udah sehat lagi.
Ya, udah agak lebih baik.
Cuman dokter bilang memang karena harus istirahat total.
Jadi dokter juga kasih aturan, Pak Surya.
Jadi cuma bisa dua orang yang jagain di dalam.
Saya barusan di dalam.
Yaudah kalau gitu kita ke dalam dulu yuk.
Saya sekalian mau beliin makanan buat Nino.
Silahkan loh, silahkan masuk.
Alhamdulillah ya, Pak.
Yaudah, kamu masuk duluan aja.
Kamu kan ada perlu dulu.
Tapi biar papa belakangan, gak apa-apa ya.
Nanti gantian sama Nino atau Mama.
Bener gak apa-apa?
Lagi sakit jangan jongkok-jongkok.
Nah, nanti papa benerin deh ya.
Gak apa-apa, it's okay. Yaudah aku masuk dulu ya.
Kamu kok sendirian? Papa mana?
Papa masih di luar, Ma.
Soalnya katanya masuknya harus ganti-gantian.
Dan papa minta aku yang masuk duluan.
Kok gak care banget sama calon cucunya?
Padahal kan papa bisa duluan masuk.
Lagian juga Mbak Andin juga khawatir kan sama gue.
Iya, Mbak khawatir banget sama kamu.
Tapi untungnya janin kamu gak kenapa-napa ya.
Gak apa-apa kok.
Yaudah kalau gitu.
Aku aja yang keluar sekalian nemenin papa.
Jadi gini, Elsa.
Ki, saya lapar, tolong.
saya mandi dulu
Kok rasanya nggak seenak masakan Andin sih?
Harusnya gue suruh dia aja yang masak ya.
Mbak Andin belum pulang, Mas.
Kan tadi Mbak Andin keluar sama papanya.
Jam segini belum pulang.
Harusnya kalau suami udah di rumah tuh dia di rumah.
Kangen ya, Mas?
Bilang kalau kangen Mbak Andin.
Kalau bisa tak cubit, tak cubit.
Barusan cuma nyentuh doang.
Salah denger kali kamu.
Duh, Andin di dalam lagi.
Papa angkat aja deh.
Kamu di mana sih? Jam segini kenapa belum pulang?
Handphone Andin kok bisa ada di papa?
Ya, tasnya Andin di sini tadi rusak, Papa benerin.
Andin lagi ke rumah sakit sejahtera.
Jenguk Elsa, Elsa pendarahan.
Saya marah soalnya Andin belum pulang.
Kamu tenang aja, Al.
Tapi kamu juga harus paham.
Seorang suami itu harus menjaga lisannya.
Dan dia juga harus bisa menjaga suasana hati istrinya.
Salam untuk Elsa. Semoga cepat sembuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau dia curiga bisa gawat nih.
Kalau Andin nggak boleh balik lagi ke sini gimana?
Bisa rusak rencana gue.
Hak adopsi Rena kan masih 5 bulan lagi.
Lo kenapa mesti pakai marah-marah sih, Al?
Tadi Papa bilang rumah sakit sejahtera.

Boleh aku bicara berdua dengan kamu?
Tapi nggak di sini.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
Waktu itu sebenarnya.
Sa, Andin berhak tahu.
Anak kamu.
Kalau Mbak Andin tahu soal ini, aku bisa makin stres.
Kamu gak mau kan aku keguguran?
Mas, anak aku kenapa?
Mas, anakku kenapa?
Aku cuma mau bilang kalau ngapain sih kamu ngurusin anak kamu dan juga Roy?
Buat apa kamu masih peduli?
Anak itu sudah bawa aib buat keluarga kamu dan merusak rumah tangga kita dulu.
Maafkan aku, Andin.
Tadinya aku mau bilang soal anak kamu itu sebenarnya masih hidup.
Tapi aku terpaksa mengungkit masa lalu kita.
Karena aku nggak mau kalau sampai Elsa keguguran.
Berani-beraninya dia hina anak Roy.
Udah berapa kali sih Mas aku bilang kalau misalkan anak

Aku
Jangan pernah dekat-dekat sama istri orang.
Saya nggak ada niat untuk deketin Andin.
Saya peringatkan sama Anda.
Jangan pernah datang ke rumah Rena dan neneknya tanpa seizin saya.
Kamu pasti salah paham ya, Mas.
Bisa diem gak?
Kenapa sepertinya mereka bertengkar ya?
Apa Al salah paham karena ngeliat aku deket dengan Andin?
Terus dia jadi marah sama Andin.